Langsung saja untuk mengetahui suasana di London, Inggris, sudah bergabung bersama kami pagi hari ini lewat sambungan Skype.
WNI yang tengah berada di London ada Adelia Budiarto.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Adel.
Ya, selamat malam.
London ya, Adel.
Adel, bisa diceritakan ini habis buka puasa kan sekitar jam 10 malam, ini aktivitasnya apa nih setelah buka puasa, masih makan ronde kedua atau bagaimana sejauh ini?
Apakah sudah terawih juga di sana?
Jadi di London sekarang maghribnya tuh sekitar jam 8.30 ya. Setelah 17 jam puasa maghribnya 8.30.
Terus kita buka puasa, habis itu karena di rumah aja, jadi ya di rumah aja, karena kita mahasiswa sih, saya sama teman-teman, jadi kita belajar.
Dan kalau lapar ya makan lagi nanti.
Kalau suasana Ramadan sendiri di London seperti apa sih, Mbak?
Ini kan Ramadan pertama saya di London, jadi nggak bisa membandingkan nih. Cuma.
Cuma awalnya tuh kita tahu kalau misalnya KBRI London udah punya acara-acara kayak buka bersama, terus ada kajian.
Eh, ternyata ada coronavirus sehingga kita harus di rumah aja. Jadi nggak kerasa apa-apa, nggak ada bedanya hari Ramadan sama hari biasa, nggak ada bedanya.
Ya, kalau boleh tahu apa nih menu buka puasa tadi di sana?
Ada sambal-sambalnya nggak?
Dari Indonesia kali ya.
Atau ngulek sendiri sana?
Masih punya, masih.
Masih punya banyak sambal dari Indonesia, masih ngestok.
Makannya tetap nasi, ayam, lalapan, udah Indonesia banget pokoknya.
Tapi harga-harga naik nggak sih sejak pandemi ini di sana?
Enggak sih kalau harga ya.
Waktu awal-awal pandemi cukup susah untuk dapetin stok bahan makanan.

tapi setelah dua minggu itu ya kita bisa makan nasi lagi ya

Kalau harga juga sama sekali nggak ada perubahan, tetap.
Jadi ke supermarket, harganya juga sama aja.
Mungkin suasana Ramadan di sana berbeda mungkin di tahun sebelumnya.
Apakah Adel juga sempat merasakan hal yang sama?
Sebelumnya karena ini Ramadan pertama ya, jadi nggak bisa bedain gimana-gimana.
Tapi emang nggak kerasa Ramadannya sama sekali.
Meskipun penduduk Muslim di London sebenarnya cukup banyak.
Kita juga ada kayak.
Uh,
Kumpulan kajian untuk warga negara Indonesia yang Muslim di sini.
Tapi cuma bisa kajiannya cuma bisa online sekarang.
Nggak bisa ketemu langsung, nggak bisa buka bersama.
Oh, jadi buka bersamanya mungkin sambil di depan laptop kali ya?
Setuju sama teman-teman bareng-bareng.
Kayak di Indonesia juga kayak gitu.
Tetap buka puasa bareng virtual.
Kalau ini supermarket di sana gimana?
Aturan keluarnya longgar atau ada aturan tertentu selama lockdown itu?
Jadi selama lockdown kita cuma bisa keluar tuh karena beberapa hal.
Salah satunya tuh belanja, makanan, dan essential good.
Dan itu toko-toko semua tutup kecuali toko-toko makanan dan supermarket besar.
Jadi dan setiap kita mau masuk ke supermarket tuh udah ada jarak-jarak ya.
Satu-satu masuknya dihitungin sama.
Jadi ada penjaga yang menghitung di depannya.
Ada berapa orang masuk, berapa orang keluar.
Jadi dipastikan di dalam supermarket jumlahnya tidak melebihi kapasitas.
Sehingga masih ada jarak dan physical distancing even di dalam supermarket yang sama.
Ya Adel, kalau bicara mengenai makanan gratis ini kan.
Kalau identik dengan makanan gratis ya.
Kalau di Ramadan di mana pun negara itu berpuasa.
Tapi kalau di London apakah sama dengan New York, Amerika Serikat?
Di sana ada bagi-bagi makan gratis sekitar 400 lebih titik di sana.
Belum ada kalau kabar itu di sini.
Ya, kayak nggak ada, belum ada kabar bagi-bagi makanan.
Karena event dari pemerintah juga belum ada.
Apalagi untuk dalam rangka Ramadan ya.
Nggak ada sih seperti itu.
Jadi emang ya kita mahasiswa apalagi di sini beli makanan sendiri, masak sendiri.
Nggak ada tuh yang gratis-gratis, belum dapet sayangnya.
Begitu ya.
Berarti ini menu yang paling sudah terbayang-bayang ini kan berapa hari lagi ya?
Mungkin lebih dari 2 minggu lagi kita udah Idul Fitri.
Yang kira-kira kebayang bakal dimakan nih waktu Idul Fitri.
Mau masak opor beneran atau mau menu lain mungkin?
Itu sih opor. Cuma kalau ketupat juga susah bikinnya.
Gimana bikin ketupat di sini saya juga belum bisa.
Dan juga sadly udah ke sini karena adanya pandemi dan harus di rumah aja.
Nggak ada, kayaknya nggak akan ada sholat Id juga sih.
Biasanya tuh setahu saya kalau di Inggris.
Apalagi di London ya, sholat Idnya tuh di rumah dubes.
Itu kayak ya jadi suatu acara yang cukup besar ya.
Sholat di rumah dubes, makan di rumah dubes.
Tapi karena keadaan seperti ini kayak belum ada kesempatan buat sholat Id di rumah dubes juga.
Jadi ya udah sholat sendiri-sendiri aja.
Adel, kalau visual yang ditayangkan saat ini kan kita lihat langit cerah sekali di sana.
Apakah memang berat kalau menjalankan puasa di London karena suhu panas?
Atau apa mungkin tantangannya di sana selama menjalani Ramadan ini, Adel?
Tantangan paling besarnya itu karena perbedaan jam ya.
Jadi di sini puasanya 17 jam dari jam 3.30 sampai 8.30 malam.
Dan akan terus nambah sampai akhir puasa.
Kalau panas sih sebenarnya sekarang udah mulai summer ya.
Karena emang Inggris terkenalnya cuacanya tuh on off on off gitu.
Hujan terang, hujan terang.
Tapi yang bikin lama karena yang bikin tantangan cuma lamanya aja sih.
Sama ya di rumah aja sambil belajar, kayak menjaga dirinya yang paling susah kayaknya.
Menjaga diri untuk nggak keluar dan yang lain-lain.
Itu puasa 17 jam beneran belajar terus apa gimana sih?
Saya penasaran ya kan, ngapain aja selain belajar?
Mungkin olahraga atau apa apa yang bisa membuat Adel jadi nggak stres nih selama 17 jam harus di rumah aja lagi?
Apa main TikTok jangan-jangan gitu. Iya.
Banyak kan nonton film ya, banyakin nonton film sama teman.
Karena waktu awal-awal sebelum puasa saya masih sempetin keluar buat olahraga, ke taman, sepedaan.
Cuma setelah puasa kayak belum sempet sih keluar untuk olahraga ya karena cukup lelah nih.
Jadi kebanyakan bangun, habis itu bersih-bersih segala macam.
Masak sih biasanya paling sering.
Jadi kayak masak ke dapur tuh jadi salah satu hiburan kita.
Hiburan tuh masak, siapin makanan, even nggak bisa ngincipin, tapi ya udahlah.
Terus ngobrol sama teman. Saya juga tinggal bareng-bareng sama teman.
dan ya nggak ada orang tua sama orang orang tersayang
Pasti makanannya, makanan buka puasa, gorengan sama takjilnya, juga keluarga karena pertama kali saya jauh puasaan dan ya nggak ada orang tua sama orang-orang tersayang. Waktu pertama kali lockdown kan heboh tuh karena lockdownnya lumayan kan di London waktu itu, di beberapa negara Eropa.
Itu keluarga setiap hari nelpon nggak?
Khawatir nggak atau punya opsi, aduh udah kamu pulang aja deh Del, pulang aja gitu?
Sebenarnya sampai sekarang pun kalau ada pesawat pasti bisa pulang karena WNI ya.
Cuma saya juga di sini tuh beasiswa, jadi kayak mengikuti skema beasiswanya.
Akan pulang atau enggak karena tiketnya jadi mahal kalau sekarang pulang.
Tapi orang tua selama komunikasi juga kita terus-terusan tiap hari teleponan, juga video call.
Jadi ya orang tua ngerasa aman, dan di sini juga, di Indonesia dan di sini nggak ada bedanya, sama-sama.
Sama-sama lah apa tantangannya, jadi ya di sini dulu aja selesaiin kuliah baru balik.
Ada himbauan khusus atau perhatian?
Dari konjen atau kedubes kita di sana dalam masa pandemi ini selama Ramadan, Adel?
Kalau dari awal sih, karena dari awal lockdown sudah dikasih tahu sama KBRI.
Biasanya paling sering KBRI ya update dari Instagramnya.
Ataupun juga saya karena tergabung dalam Perkumpulan Pelajar Indonesia (PPI) di UK sini.
Kita juga ada grup yang beneran beneran sama atase yang ada di KBRI.
Sehingga kalau ada informasi apa, ada imbauan apa langsung ke kita.
Dan kita sebarkan ke mahasiswa-mahasiswa yang lain yang ada di Indonesia, yang ada di Inggris.
Himbauannya sama sama pemerintah, kalau kita emang harus di rumah, stay safe, social distancing.
Keluar cuma kalau ada hal-hal yang penting dan kalau ada yang misal butuh makanan atau apa yang urgent yang nggak bisa keluar.
Itu langsung saling kontak biar bisa dia bantu.
Jadi ya emang paling ya yang penting komunikasi sih, ngobrol sama temen, dan semoga wifi sama internet.
semoga wifi sama internet sama lampu nggak berhenti gitu ya yang penting komunikasi sih ngobrol sama temen dan semoga wifi sama internet sama lampu nggak berhenti gitu ya

Enggak sih, belum ya, alhamdulillah.
Biasanya air panas sering mati di sini.
Panas biasanya mati, tapi habis itu kalau udah call sama petugas udah nyala lagi, jadi ya.
Nggak sih, nggak ada yang kayak gitu juga belum.

Kemudian juga ada skema lockdown dan lain-lain.
Semoga Adel di sana bisa selesai sekolahnya dengan nilai terbaik dan juga sehat dan bisa kembali ke Indonesia bertemu dengan keluarga. Amin.
Terima kasih Adelia Budiarto, mahasiswa Indonesia yang ada di London, Inggris, telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.